Ya, kita akan masuk ke informasi yang pertama. Ini ada sebuah video dari warganet tentang seorang dokter yang menolak pasien gawat darurat menjadi viral dan juga memicu kemarahan warganet di Yogyakarta.
Pihak rumah sakit pun mengakui ada kesalahan prosedur dalam penanganan pasien darurat dan meminta maaf atas insiden ini.
Ironisnya, kejadian ini terjadi bertepatan dengan peringatan Hari Dokter Nasional 24 Oktober yang lalu.
Inilah video seorang dokter yang menolak pasien darurat yang viral dan memicu amarah warganet di Yogyakarta.
Dokter instalasi gawat darurat Rumah Sakit Islam Hidayatullah ini berdebat dengan anggota polisi Polsek Umbulharjo yang membawa korban perkelahian.
Dokter jaga menolak pasien karena meskipun dilakukan pertolongan tidak akan menyelamatkan nyawanya.
Ia meminta pasien untuk dibawa ke rumah sakit lain.
Sepanjang perdebatan, pasien ini tidak pernah diturunkan dari mobil patroli polisi, apalagi mendapatkan perawatan yang layak.
Saksi mata yang merekam kejadian ini menceritakan kronologi singkat kejadian. Waktu itu memang ada
Di sini lama Pak, mengobatinya, bisa besok pagi baru diobati karena nunggu prosedur atau apa gitu loh. Nah, bapak polisinya kan mungkin gontok atau gimana toh loh. Ya saya kan bener toh bahwa ini saya menolong korban yang baru dikeroyok massa, tak bawa ke rumah sakit.
Apa mungkin Mas, bener toh saya bawa ke rumah sakit, masa saya bawa ke pasar.
Pihak Polsek Umbulharjo membenarkan insiden penolakan pasien ini.
Mobil patroli Polsek akhirnya membawa korban Bayu Ardianto untuk ditangani di Rumah Sakit Bethesda.
Bagi Polsek Umbulharjo, kejadian ini baru pertama kali terjadi.
Biasanya enggak, langsung apa pun korbannya mau ringan, sedang atau berat, biasanya.
Langsung dimasukkan ke IGD, ditangani, kemudian apabila itu dirujuk ke ICU,
Kalau bila nanti pada perawatan lanjut, lanjut.
Apabila nanti biasanya dirujuk ke rumah sakit lain, biasanya langsung diantar ke rumah sakit lain.
Baik yang ngantar dari pihak rumah sakit tersebut maupun dari kepolisian.
Atas kejadian ini, pihak rumah sakit mengatakan bahwa insiden ini kasuistik dan bukan bagian dari sistem.
Pihak RSI Hidayatullah mengatakan ada kesalahan prosedur dalam penanganan pasien darurat ini.
Kalau prosedur yang sesuai dengan Permenkes, belum, Mbak.
Mohon maaf kepada masyarakat Jogja khususnya dan masyarakat luar Jawa juga, Indonesia.
Karena adanya peristiwa ini mudah-mudahan tidak terjadi di rumah sakit lain.
Dari Mapolsek Umbulharjo, pasien yang ditolak tersebut saat ini kondisinya mulai membaik.
Namun disayangkan karena peristiwa penolakan pasien ini terjadi bersamaan dengan Hari Dokter Nasional.
Yang jatuh setiap tanggal 24 Oktober.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.